Vanessa Angel bersama ketiga muncikari yang terlibat dalam kasus hukumnya.
Beserta ribuan warga binaan mengikuti salat Id di lapangan Rutan Kelas 1 Surabaya.
Sementara pentolan grup band Dewa Ahmad Dhani yang juga menjadi penghuni rutan yang sama.
Tidak tampak di antara jemaah salat Id.
Pada Hari Raya Idul Fitri 1440 Hijriah ini, 181 warga binaan mendapatkan remisi.
Dan dua orang di antaranya langsung bebas hari ini.
Bersama ribuan warga binaan lainnya Rabu pagi,
Di lapangan Rutan Kelas 1 Surabaya, Desa Medaengwaru, Sidoarjo, Jawa Timur.
Menggunakan mukena yang sebelumnya telah dibawakan oleh kedua orang tuanya.
Vanessa tampak kusuk mengikuti salat Id.
Usai melaksanakan salat Id, Vanessa bersama warga binaan lainnya.
Langsung bersalaman dan saling memaafkan.
Sementara Ahmad Dhani yang juga menjadi penghuni.
Rutan kelas 1 Surabaya tidak tampak mengikuti salat Id bersama dengan warga binaan lainnya. Sebenarnya Taufik bisa Dia pintar, dia
Pada Hari Raya Idul Fitri 1440 Hijriah kali ini,
Suatu saya dan tahu kalikan Warga binaan Rutan kelas 1 Surabaya mendapatkan remisi.
Didominasi oleh perkara kasus narkoba dan dua di antaranya dinyatakan bebas hari ini.
Sholat Idul Fitri ini dilaksanakan di lapangan yang diikuti oleh kurang lebih setengah dari warga binaan.
Karena kalau semuanya tempat kami tidak.
Khusus pada hari Rabu, Rutan kelas 1 membuka jadwal berkunjung dua kali.
Yaitu pada pagi hari dan siang hari.
Diprediksi pengunjung akan mencapai lebih dari 2.000 orang di Hari Raya Idul Fitri.